Dan menjelang masa kampanye, berbagai strategi disusun oleh pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Dan demi menambah semangat tim pemenangannya, calon gubernur Agus Harimurti Yudhoyono
Membuat yel-yel yang terkesan bernuansa militer.
Ya, dengan semangat Agus Yudhoyono memandu tim suksesnya menghafal yel-yel buatannya.
Agus mengaku bunyi yel-yel ini memang terkesan bernuansa militer.
Bagi Agus, semangat optimisme harus dibakar untuk membangun kekuatan.
Apakah kita siap untuk bersatu? Apakah kita siap untuk berjuang? Sikap berangkat! Yel-yel ini dibuat Agus menjelang rapat pleno pengundian nomor urut Selasa kemarin.
Sebelum masuk ke gedung JIExpo, pendukung pasangan Agus Sylviana juga meneriakkan yel-yel ini.
Yang jelas itu cara saya dari dulu, saya lama tentu bersama-sama prajurit.
Itulah cara-cara para perwira untuk membakar semangat dan jiwa korsa para prajuritnya.
Sama prinsipnya, para relawan pendukung juga harus dibakar semangat dan esprit de corps-nya.
Untuk dipersatukan dalam sebuah semangat dan sebuah kegembiraan, optimisme.